Kita ke informasi selanjutnya, kebakaran lahan masih terjadi di Kalimantan Selatan.
Patroli udara yang dilakukan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kalimantan Selatan mencatat ada lebih dari 20 sebaran titik api setiap harinya.
Dan jumlahnya terus bertambah karena memasuki puncak musim kemarau.
BPBD Kalimantan Selatan mengaku kewalahan karena kekurangan helikopter waterbombing.
Pemantauan juga menuju ke utara ke Kabupaten Barito Kuala.
Di daerah ini titik api tersebar di sebagian lahan pertanian dan kebun kelapa sawit.
Di wilayah Batola, lahan yang terbakar diperkirakan sebanyak 17 hektar.
Hingga kini BPBD Kalimantan Selatan telah mendapat bantuan 5 helikopter waterbombing dan juga 1 helikopter patroli.
Setiap hari helikopter waterbombing melakukan penyiraman sebanyak 20 kali dengan rata-rata 84.000 liter air di satu titik lokasi api.
Jumlah ini dirasa masih kurang.
Terhitung bulan Mei hingga September, ada 3.000 hektar lahan yang terbakar dengan 560 titik api.
Tidak hanya di Kalimantan, kebakaran juga melanda kawasan Gunung Guntur Garut, Jawa Barat.
Selain banyak ilalang kering, hembusan angin kencang juga membuat api cepat merambat.
Titik api berada di Blok Naringgul dan Blok Legok Jambu yang berada di ketinggian 2000 meter di atas permukaan laut.
Tidak hanya terjal, lokasi titik.
Api di ketinggian membuat proses pemadaman terkendala.
Petugas BKSDA, BPBD, Kepolisian, dan TNI turun untuk memadamkan api dengan cara manual.
Belum diketahui secara pasti apa penyebab kebakaran serta berapa luas lahan yang terbakar.
Jika terus meluas, dikhawatirkan puluhan hektar cagar alam akan rusak dan mengancam terjadinya bencana alam saat musim hujan.
Sebelumnya kebakaran juga sempat terjadi di kawasan ini pada 20 September 2018.